Umat Kristiani memadati Gereja Santo Thomas Rasul, Bojong Indah, Cengkareng, Jakarta Barat pada ibadah Jumat Agung 7 April.
Jemaat turut menyaksikan tablo Jalan Salib yang bertemakan memikul salib dengan rela dalam kehidupan sehari-hari.
Peristiwa penebusan dan kematian Yesus Kristus itu merujuk pada perjalanan penderitaan yang dialaminya.
Sebelum naik ke surga dari istana Pilatus sampai di Bukit Golgota.
Adapun penderitaan tersebut merujuk pada peristiwa penangkapan Tuhan Yesus setelah dikhianati Yudas.
Yesus diadili di Mahkamah Agama dan Pilatus dicambuk serta dimahkotai duri.
Dipaksa memikul salib, disalibkan hingga akhirnya mati dan dibaringkan di kuburnya.
Jalan Salib terdiri atas 14 perhentian, yang 8 di antaranya tercatat jelas di dalam Alkitab.
Dalam tradisi gereja Katolik, jalan salib juga dimaknai sebagai doa.
Dengan demikian, umat Kristiani dapat ikut merasakan kisah sengsara Tuhan Yesus secara pribadi.
Maka itu di dalam pementasan ini terdapat beberapa bagian adegan, yaitu kehidupan manusia, kehidupan kita.
Terutama di masa Covid kemarin.
Jadi di mana kita sebagai umat manusia, sebagai umat Tuhan, kadangkala kita tidak mampu memikul salib penderitaan kita.
Kita harus memaknai itu sebagai suatu sarana kita untuk lebih dekat dengan Tuhan.
Lebih percaya dan lebih yakin bahwa Tuhan akan memberikan jalan yang terbaik atau kehidupan lebih baik berikutnya.
Prosesi Jalan Salib yang dibawakan oleh 76 pemuda Katolik dan Bina Iman Remaja ini berlangsung sekitar 2 jam.
Aku yakin apa yang telah aku persembahkan bersama teman-temanku.
Dan juga seluruh pemain.
Drama baik yang pemain maupun orang-orang yang ada di belakang.
Aku yakin apa yang kami lakukan akan terbalaskan suatu hari nanti.
Tema Jumat Agung Gereja Santo Thomas Rasul tahun ini adalah
Penghargaan martabat manusia, dan kesejahteraan bersama.
Sangat jelas tema Jumat Agung pada tahun ini adalah terkait dengan penghargaan martabat manusia.
Dan kesejahteraan bersama.
Artinya bagaimana kita sebagai umat Kristiani bersama-sama membangun kemanusiaan kita.
Dengan membangun kesejahteraan dan peduli kepada kepentingan bersama.
Bukan hanya kepada orang Kristiani aja, tapi juga di luar Kristiani.
Ibadah Jumat Agung merupakan rangkaian ibadat Trihari Suci.
Inilah momen perenungan bagi umat Kristiani sebelum Paskah.